Paehan we aing paehan kadek lah dia kadek lah. Nggak usah, ntar juga mati sendiri.
Bu Ranti mah meni jahat gitu. Udah bagus saya obatin, bawel banget.
Udah, berhenti udah. Nih tuh, udah. Aduh, aduh, sembuh, sembuh. Sakit, sakit, sakit.
Makasih ya Bu Ranti ya.
Rafa, kenapa bisa kecelakaan sih?
Sekarang lilinnya sudah mati.
Kamu harus bertanggung.
dan kalian semua akan bayang dengan nyawa kalian

Ya udah bang, langsung dibungkus aja bang ya.
Tolong plastikin yang rapi, double, suka burusut eh.
Rafa, makasih ya udah nemenin Pak RT belanja.
Soalnya kan anak Pak RT cewek.
Jadi nggak suka kalau dibawa ke bengkel-bengkel kayak gini, katanya gerah, berdebu.
Gak apa-apa, RT.
Tapi Rafa seneng banget sih temenin Pak RT ke bengkel.
Tadi kamu beli apa itu?
Ini Pak RT.
Ya udah ntar dibukanya di rumah aja ya.
Pak Rete.
Ari Pak Rete di mana sih?
Masa beli onderdil aja lama banget belanjanya di Arab apa?
Yang mesti dibeli itu banyak.
Perintilannya juga apa lagi?
Saya mau ngajakin Rafa makan di Chinese food situ deket.
Aduh, udah jangan sok ngajak ngajakin Rafa makan deh.
Rapatnya biasanya tuh makannya pizza, burger, udah gitu pasta.
Gak usah diajak makan di warteg, udah pulang aja. Enakan juga masakan saya. Saya.
Udah bikinin menu spesial, orek tempe.
Ya udah deh. Saya langsung pulang, Bu. Ya.
Paling gue diajak makan di warteg lagi.
Waduh, cakep nih.
Wah, pas banget ini mah.
Nih uangnya. Ini, Pak.
Nah ya, kalau ada kembaliannya ambil aja lah.
Makasih, Bang, ya.
Ya, makasih Pak RT ya.
Oh, helm kita kan lagi dicuci, sekalian aja ambil helmnya di depannya.
Pak RT, Pak RT.
Apa sih? Ah, si Rafa nih.
Pak RT, aku takut nih, gelap banget.
Helmnya buka dulu, dialog nggak kedengeran. Ah.
Apa? Cepetan Pak RT, Rafa takut gelap banget nih.
Namanya malam ya gelap.
Ini mami kamu udah nelfonin.
Tadinya kan Pak RT mau ngajakin makan.
Nggak usah katanya.
Ya udah, potong jalan lewat sini biar cepet.
Rafa takut, Pak RT.
Takut apa sih, Rafa?
Ada Pak RT aman.
Eh, tenang we atuh kalem.
Bet ku aing. Pak RT, itu Pak RT.
Ini kumaha ieu teh?
Nyeri teh ah peres.
Lagian sih jadi aki-aki mereka doang.
Tahu nggak mereka doang teh keras kepala.
Udah dibilangin jangan pergi sore-sore.
Pulangnya malah tambah malam.
Jadi aja celaka kan?
Rafa juga ikut gara-gara Pak Rete.
Bu Ranti, dari pagi sampai sore saya kan sibuk melayani masyarakat.
Ada yang bikin KTP, pengajuan surat ini itu, kartu keluarga.
Belum lagi sore saya casting ke RCTI.
Ripuh, saya mah sibuk orangnya.
Namanya juga artis, nggak jadi-jadi.
Udah gitu belum lagi si Rafa.
Pengennya ini nggak mau jadi.
Pengen yang ini nggak mau jadi lagi.
Kaleket budak teh.
Malah nyalain Rafa.
Rafa mah masih kecil, Pak Rete aja.
Eh, Bu Ranti, darah saya kok merah ya?
Ya emang merah, Pak Rete.
Kata orang tua saya.
Darahnya mah tetap merah.
Yang biru itu keturunannya.
Makanya sekolah yang benar kamera.
Sekolah yang benar. Bu Ranti. Merah.
Ini kalau nggak sembuh-sembuh juga.
Mendingan diamputasi sekalian.
Nggak usah om deh.
Kok dibalut gituan sih Bu Ranti kayak mumi?
Ini dibalut biar pendarahannya nggak ke mana-mana.
Paehan we aing paehan kadek lah dia kadek.
Ntar juga mati sendiri.
Bu Ranti mah meni jahat.
Udah bagus saya obatin.
Udah, berhenti, udah.
Nih tuh udah.
Udah, sembuh, sembuh, sembuh.
Eh, bekas luka.
Kenapa bisa kecelakaan sih?
Tadi aku lagi jalan.
Digangguin sama babi hitam.
Babi hitam.
Janjian kenapa, Mochi?
Jangan-jangan itu babi ngepet.

Ini sakit nih. Udah Rafa, kamu tenang aja.
Kan belum tentu benar. Bisa aja itu babi liar yang keluar dari hutan. Ih, mana ada sih?
Babi hutan main ke kampung. Udah pasti itu babi ngepet. Udah dong, Mochi, nggak usah ngomong babi ngepet. Serem tau.
Amat di bengkel.
Aduh, Mastur, Mastur.
Hampir sebulan bengkel saya itu sepi.
Bisa-bisa bangkrut kalau kayak gini caranya, Bang Yanto.
Kan udah gue bilangin, mendingan nih bengkel jual ke gua.
Lagian kan gue kan ya bayar kan mahal.
Gak murah-murah amat.
Nah, bagusnya lagi kalau lu udah megang duit.
Ya, bikin warung kopi kek.
Bikin warung kelontongan kek, kan aman.
Sebenarnya udah lama saya udah kepikiran.
Bengkel ini akan saya jual.
Setelah itu saya pulang.
Kampung deh.
Nah terus gimana sekarang?
Ya, gimana lagi ya?
Ya tapi buruan, jangan kelamaan mikirnya.
Wah, kan belum apa-apa.
Dandanin ini motor saya.
Kenapa itu dengan motor itu, Pak RT?
Kok bisa kayak gitu?
Emang kecelakaan di mana, Pak RT?
Tolong lah benerin ya.
Sampai rapi deh.
Tapi kayaknya lama nih, Pak RT.
Mendingan ditinggal aja.
Nanti kalau udah selesai.
Ya udah deh.
Tapi nanti pasti jadi.
Udah jadi Harley Davidson ya.
Waduh, saya bisa tekor kalau kayak gitu, Pak RT.
Masa motor kayak gini pulang-pulang harus jadi motor gede?
Ya udah, titip ya.
hati hati pak rt
Hati-hati, Pak RT.
Tur, gimana tawaran gua?
Udah begini Bang Yanto.
Ayah pikir-pikir dulu dah ya.
Ya udah, saya mau benerin ini motor.
Kalau lu mikir.
Lu jangan kelamaan.
Karena penawaran gue terbatas.
Jadi kalau kelamaan.
Gue nggak bakal mau lagi.
Lu bakal nyesel, gimana?
Gak bakal lah, Pak Yanto.
Oke, gua tunggu dah.
Lu mikir aja dulu lah.
Ya Allah, tuh orang.
Mau beli kok maksa banget.